Dah. Tunggu, tunggu, Ndi.
Kamu di sini tinggal sama siapa nih?
Cuman kayaknya dari tadi kamu lagi ada masalah ya, Ndi?
Oh, kan aku udah bilang aku itu gak kenapa-napa.
Lebih baik sekarang kamu pulang aja.
Makasih ya udah nganter aku ke sini.
Ini tunggu, tunggu sebentar.
Ada apa lagi sih?
Aku boleh numpang ke toilet nggak?
Buruan dikit, yo.
Jangan sampai Indi kabur lagi.
Iya, Van. Ini gue juga udah paling cepat.
Sini biar gue aja yang nyetir deh.
Lo jangan emosional gitu.
Nanti bukannya kita ketemu sama Indi?
Malah kita kenapa-napa di jalan.
Nanti keluarga kita sendiri yang repot, Van.
Van, aku sama ini udah nyampe di puncak nih, Van.
Puncaknya di mana?
Tadi sih Indi bilangnya di villa punya keluarganya.
Oh.
Oh, di situ.
Kamu udah sampai mana?
Sebentar lagi nyampe.
Tolong kamu cepetan datang ke sini ya, soalnya aku takut Indi kabur lagi.
Tapi kamu jangan sampai Indi tahu kalau kamu telepon aku.
Ya udah, kita ke sana sekarang.
Kamu tuh jangan bicara seperti itu.
Karena sekarang gak ada gunanya lagi, Dok.
Lebih baik sekarang kamu berdoa untuk Indi.
Supaya Indi mau membuka hatinya lagi untuk kamu.
Apa Ibu Indinya belum kembali?
Karena bayinya dari tadi menangis terus, Pak.
Saya sudah berusaha mendiamkannya.
Tapi sama sekali bayinya tidak mau diam, Pak.
Permisi, Pak, Bu.
ya pak kita datang lagi dulu mak
Udah ya, tenang, jangan nangis.
Dia butuh Indi.
Pak, teman saya pernah bilang.
Katanya bayi ini hanya mau tenang dengan satu orang, Pak.
Aduh, sama ibu yang berambut panjang.
Yang tangannya lumpuh.
Kata teman saya, pada saat bayi ini nangis tengah malam,
Ibu Kamila, Pak, yang berhasil mendiamkannya.
Sekarang kamu hubungi Kamila.
Ada telepon buat kamu.
Telepon buat Mila dari mana, Nah?
Apa karena Indi sudah balik?
Bukan, Mah, tapi ini tentang bayinya Indi.
Ada telepon dari Edo untuk Mila.
Maaf aku ganggu malam-malam begini.
Enggak apa-apa kok. Memangnya ada apa, Dok?
Jadi gini, Mil.
Anak aku, dia menangis dan menangis terus.
Aku dan suster coba diemin.
Tapi dia terus menangis, Mil.
Ya Allah, terus bagaimana dong, Dok?
Kata Suster Mila.
Cuman kamu yang bisa diemin anak aku.
Tapi aku mau minta tolong sama kamu.
Kamu datang ke rumah sakit sekarang.
Karena anak aku nangisnya nggak bisa diem, Mil.
Dan aku minta bantuan kamu, tolong.
Tolong bantu aku mendiamkan dia.
Indi ada di dalam.
Iya benar, ini di villa itu.
Kalau kamu mau nanya sama aku bohong apa enggak?
Sekali lagi aku bilang sama kamu, aku nggak bohong.
Bagus kalau gitu.
Ya udah, kalau gitu aku sama Taufan masuk ke dalam villa ya.
Kamila lama banget sih, Ma.
aduh enggak tega sama dengar anak anak nangis mulu
Edo, sabar dong.
eh doa tambah
Alhamdulillah, Kamila, terima kasih ya kamu mau datang.
Iya, Tante, sama-sama.
Nggak apa-apa kok, Do. Kamu nggak ngerepotin.
Semoga aja nggak ada yang tahu kalau aku di sini.
seenggaknya aku aman untuk saat ini

jawab aja kamil
Ke dalam. Baik, Bu.
sampai jumpa di video selanjutnya
Terima kasih, Suster.
Kok tadi nangis?
Tante udah di sini kok.
Bayinya beneran diem, Ma.
Sekarang cantik udah diam.
Suster, tolong bantu keluarkan tangan saya lagi.
Terima kasih, Suster.
Kita datang untuk menjemput kamu, Ndi.
Nggak dijawab, Van.
Kalau gitu kita berpencar aja.
Lo ke sana dan gue ke sini.